Moda transportasi umum yang aman, nyaman, dan terjangkau tentu menjadi idaman warga.
Nah, untuk mewujudkan itu Transjakarta yang per tahun 2017 mampu mengangkut 450 ribu penumpang setiap hari.
Menambah jumlah armadanya agar daya angkut lebih banyak.
Armada-armada yang ditambah bukan lagi bus berukuran kecil.
Melainkan bus dengan daya tampung maksimal.
Inilah bus Maxi.
Armada baru Transjakarta yang siap mengangkut penumpang lebih banyak.
Minggu pagi, PT Transjakarta memperkenalkan bus Maxi 100 di Silang Monas.
Sebagai komitmen pelayanan yang lebih baik untuk warga Jakarta.
Bus keluaran Mercedes seharga 2,5 miliar rupiah atau dua kali lipat lebih mahal dari single bus Transjakarta ini.
Memiliki sejumlah keunggulan dibanding pendahulunya.
Terutama soal teknologi terkait keamanan dan kenyamanan penumpang.
Secara safety dia sudah mengikuti semua ketentuan.
Ya.
Kalau dari segi kemudahan automatic transmission.
Even dibandingkan dengan bus single, ini lebih memudahkan manuver. Ya.
Yang ketiga, bus ini dilengkapi oleh air suspension, jadi nyaman sekali. Ya.
Otomatis karena lebih panjang, lebih nyaman.
Dengan daya angkut mencapai 21 ton.
Bus yang memiliki 3 baris roda ini mampu memuat 100 penumpang.
Nah, ini adalah bagian dalam dari bus Maxi Transjakarta.
Seperti namanya yang maxi, tentu ukuran bus ini juga lebih panjang.
Jika dibandingkan dengan bus.
Transjakarta.
Dengan panjang mencapai 13 meter, tentu daya tampung penumpang juga lebih banyak.
Jika dibandingkan bus single Transjakarta.
Nah, konsep tempat duduk pun menghadap ke depan seperti ini.
Tentunya ini akan membuat penumpang menjadi jauh lebih nyaman.
Dengan tambahan 100 bus maksi ini,
Kini Transjakarta memiliki 1.500 bus.
Namun hanya 1.200 bus saja yang sudah beroperasi.
Meski saat ini Transjakarta sudah mampu mengangkut 450 ribu penumpang per hari.
Jumlah armada yang ada diakui PLT Gubernur DKI.
Marsono belum sebanding dengan kebutuhan transportasi warga Jakarta.
Moda yang lainnya, terutama MRT, LRT yang insya Allah.
Nanti pada bulan Maret akan bisa secara operasional ya.
Kita lakukan di launching kira-kira 2019.
Nah, karena itu jumlah ini sebenarnya relatif masih kurang.
Ada kebutuhan-kebutuhan yang lebih besar untuk memenuhi 10 juta lebih penduduk Jakarta.
Bus Maxi ini akan beroperasi di koridor 2, 6, dan 10.
Yang memiliki jarak tempuh panjang.
Mahardika Utama, Jakarta.